Ace berharap penyelenggaraan pemilu kali ini dapat dilaksanakan.
Dengan penuh kepercayaan kepada penyelenggara pemilu.
Ada indikasi bahwa pihak-pihak tertentu, misalnya kemarin.
Amin Rais, kemudian FUI, Forum Umat Islam, mendemo ke KPU.
Mengatakan bahwa perlu forensik teknologi informasi yang dimiliki oleh KPU.
Itu kan sebetulnya adalah upaya yang sengaja untuk menciptakan suasana.
Seakan-akan pemilu ini akan dilakukan kecurangan.
KPU tidak netral.
Hal-hal semacam ini saya kira harus dihilangkan.
Kita percayakan aja.
Toh KPU sendiri itu ada yang mengawasi, ada Bawaslu, ada DKPP gitu.
Dan juga secara politik diawasi oleh DPR gitu.
Jadi menurut saya jangan sampai mendelegitimasi KPU.
Sehingga ketika mereka misalnya katakanlah kalah.
Kemudian mereka mencari kambing hitam, oh tuh.
Penyelenggara pemilunya tidak.
Perkumpulan untuk Pemilu dan Demokrasi Perludem menyerukan.
Agar KPU bersikap terbuka dalam sistem IT KPU.
Untuk meningkatkan kepercayaan publik.
Ini menanggapi tuntutan audit sistem IT oleh Amien Rais.
Saat aksi doa bersama di depan kantor KPU Jumat lalu.
Direktur Perkumpulan untuk Pemilu dan Demokrasi atau Perludem,
Titi Anggraini menyatakan.
Keamanan data harus dipertimbangkan dalam merespon.
Permintaan Ketua Dewan Pengarah BPN Prabowo Sandi Amin Rais.
Mengaudit sistem teknologi informasi Komisi Pemilihan Umum.
Intervensi dari pihak luar harus dibalas dengan keterbukaan informasi.
Yang meningkatkan kepercayaan publik.
KPU itu adalah institusi penyelenggara pemilu yang mandiri.
Jadi dengan kemandiriannya tentu dia bisa membuat kebijakan-kebijakan.
Berkaitan dengan proses penyelenggaraan pemilu.
Agar kemandiriannya itu dipercayai integritasnya oleh publik.
Maka KPU memang harus terbuka.
Tetapi keterbukaan KPU pada derajat tertentu juga tidak boleh mengabaikan.
Privasi data ataupun kemudian keamanan hasil pemilu.

Di sisi lain, juru kampanye tim kampanye nasional Joko Widodo.
Seperti dikutip cnnindonesia.com menilai,
Amin Rais tak memahami mekanisme penghitungan suara dalam pemilu 2000.
Politikus PDIP itu menambahkan.
Amin Rais juga tak memiliki kedudukan hukum untuk melakukan audit.
Karena hanya dapat dilakukan secara resmi.
Melalui komisi atau Badan Akuntabilitas Keuangan Negara di DPR.
Sebelumnya desakan agar dilakukan audit IT KPU.
Dilontarkan pertama.
Kali oleh Amin Rais saat aksi apel siaga umat.
Yang dihelat FUI di depan kantor KPU Jumat lalu.
Amin menyatakan pihaknya akan mendatangi kantor KPU.
Untuk memeriksa sistem itu pada awal April.
Untuk mengetahui sistem teknologi penghitungan suara.
Memperingatkan awal April tim Adil Makmur akan datang dengan full force IT-nya.
Kita akan meminta audit forensik IT terakhir.
Ya, kalau nggak mau berarti.
Ada niat curang.
Jadi saya belum bisa mengatakan ada curang apa tidak.
Sekalipun gejala-gejala itu sudah kelewatan terkenal ya.
Tapi kita masih khusnudon ya.
KPU sendiri telah merespon dengan mengatakan.
Komisioner KPU Pramono Ubaid kepada cnnindonesia.com.
Beralasan dalam menetapkan hasil.
Pemilu, KPU.
Menggunakan prosedur manual.
Bukan secara elektronik.
Usulan audit sistem IT KPU kembali muncul.
Satu bulan menjelang pemilu serentak.
Audit dinilai bisa menumbuhkan rasa kepercayaan publik.
Sekalipun tetap harus menjaga.
Data-data yang bersifat rahasia.
Namun ada yang perlu dipastikan kemudian.
Audit sistem ini dilakukan untuk pemilu bersih.
Bukan untuk mendelegitimasi KPU.
Kita bahas malam ini bersama narasumber.
Ada Mbak Titi Anggraini, Direktur Eksekutif Perludem.
Mbak Titi, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir di sini.
Kemudian ada Mas Sigit Widodo.
Tim kampanye nasional Jokowi.
Maruf Amin. Mas Sigit, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir.
Dan juga ada Mas Ferry Juliantono, juru bicara BPN Prabowo Sandi. Mas Ferry.
Terima kasih sudah di sini. Selamat malam.
Dan melalui sambungan telepon.
Selamat malam, Mas Pram.
Selamat malam, Mbak Putri.
Selamat malam. Malam, Mas Mas Pram.
Sudah ada permintaan.
Dan ini adalah mungkin.
Kalau yang kami lihat di media.
Sudah ada beberapa kali yang membicarakan soal ini, audit IT.
Sudah ada pertimbangan soal ini?
Jadi pertama kami perlu sampaikan.
Kita memang membangun.
Sistem Informasi Penghitungan.
Nah, ini memang alat bantu.
Sebenarnya hanya terbatas.
hanya tiga hal pertama
Pertama, informasi.
Yang tepat kepada publik.
Perolehan suara di tiap TPS.
Dan hasil rekap secara berjenjang.
Kemudian yang kedua.
Terkait dengan transparansi kita.
Jadi nggak ada yang kita tutup-tutupi.
Hasil dari setiap TPS.
Lalu kemudian yang ketiga juga.
Sebagai mekanisme kontrol.
Yang itu bisa di-download oleh siapa saja.
Sehingga nanti dari partai-partai.
Dari pihak mana pun.
Artinya audit ini apakah perlu atau tidak?

jadi sebelum sampai ke situ

Sudah pernah mengundang seluruh perwakilan partai politik.
Dan pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Sekitar sebulan yang lalu saya kira.
Terkait dengan desain situng kita.
Jadi ini sudah kita jelaskan.
Bahwa prosedurnya begini.
Itu sudah kita sampaikan.
Dalam pertemuan di kantor KPU waktu itu.
Kalau sistem ini sudah terbangun.
Tentu akan kita undang lagi.
Perwakilan dari partai politik seluruhnya.
Dan dari perwakilan pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Untuk mempraktekkan secara bersama.
Bagaimana mekanisme ini.
Dan sekaligus juga bisa di.
Prosedur kerja dari sistem kita ini.
Jadi memang itu sudah ada di rencana kita.
Oke, sudah ada di rencananya.
Sekalipun bukan mungkin term yang dipakai.
Bukan audit ini bentuknya.
Tapi akan kemudian dijelaskan.
Apakah kemudian sekarang hal yang seperti ini
Juga cukup menjawab keresahan dari BPN.
Yang pertama, kasus ini kan muncul.
Belakangan ini karena ada peristiwa.
Yang di Sukabumi kemarin.
Itu data kependudukan di mana.
Warga negara Tiongkok.
Menjadi ada di daftar pemilih tetap.
Dan kemudian ribut.
Setelah dikonfirmasi ternyata.
Yang bersangkutan ternyata terdaftar sebagai.
Pemilih di lokasi tersebut.
Artinya sebenarnya dari data mentahnya saja.
Itu sudah ada persoalan.
Kemudian kedua kan flow chartnya itu.
Setelah data tersebut terkonfirmasi betul.
Ini forensiknya sebenarnya auditnya.
Juga harus sampai dengan data.
Kependudukannya juga dimulai dari situ.
Kemudian transformasi secara perhitungan.
Itu kan sebenarnya kan perhitungannya.
Dari TPS itu dilakukannya manual.
Kita kurang tahu persis.
Apakah kemudian ini juga akan informasinya ini.
Dari TPS langsung ke KPU pusat.
Kemudian secara real time itu bisa.
Kita ketahui pada saat itu juga.
Atau ternyata memiliki jeda.
Nah, yang menjadi persoalan ketika.
Sistem teknologi informasi ada jedanya.
Itu kan perlu diteliti.
Apakah ada persoalan tentang teknologinya?
Atau juga bisa juga karena kemungkinan.
Retas oleh pihak luar dan lain sebagainya.
Tetapi apa yang ingin disampaikan oleh.
Keinginan untuk melakukan audit itu.
Tujuannya adalah untuk menempatkan KPU.
Supaya bisa kredibilitasnya makin baik.
Karena soal ini kan penting banget.
Dan tadi disampaikan juga.
Kalau misalkan ada simulasi nanti.
Menurut saya itu.
Karena sebuah teknologi kalau nggak disimulasikan.
Kita nggak ngerti gimana.
Kalau KPU bagus kan dia coba ini. Itu yang ditunggu ya.
Dia demonstrasikan ini dari TPS.
Kemudian rekapitulasi manualnya seperti ini.
Apa namanya, pengiriman informasi berbasis TI-nya itu seperti apa.
Real time-nya seperti apa.
Jedanya berapa lama, itu kita semua perlu tahu.
Demonstrasi ini penting.
Nah, itu bisa mulai dari situ.
Tapi tadi audit forensik yang kami maksudkan juga adalah.
Mengenai data kependudukan.

Kemarin yang Sukabumi itu membuktikan bahwa ada persoalan di situ juga.
Data kependudukan itu hal lain.
TKN kira-kira memikirkan ini perlu atau tidak? Masih.
Kita sekarang jeda dulu ya.
Nanti setelah jeda baru dijawab.
Tetap bersama kami.
CNN Indonesia Prime News.
Kekhawatiran soal penggunaan teknologi informasi.
Yang mungkin bisa dikatakan canggih.
Tapi kemudian seberapa rigid.
Seberapa solid itu bisa dipastikan untuk perform nanti pada saat 17 April itu?
Apakah itu juga menjadi concern dari TKN?
Oke, mungkin saya mulai dari awal dulu ya.
Artinya kemarin itu kan ada permintaan pertama kali mengungkapkan Pak Amin Rais.
Bahwa harus ada audit IT KPK.
Pertanyaan pertama sebetulnya sistem IT mana yang harus diaudit?
Sistem IT di KPU itu ada belasan soalnya.
Kita lihat untuk dokumen ada JDIH misalnya.
Kemudian ada Sidarlih untuk pendaftaran pemilih.
Kemudian ada sidak.
Mungkin yang dimaksud oleh Pak Amin adalah situng.
Nah, problem dengan sistem perhitungan ini adalah sebetulnya.
Dia kan belum dipakai.
Dia baru akan dipakai pada saat hari H sampai H plus.
Nah.
Apakah itu harus diaudit?
Tetapi ada dua hal.
Satu, hasil dari perhitungan berdasarkan IT itu tidak bisa digunakan untuk.
Pengesahan hasil pemilu karena harus menggunakan yang manual.
Yang kedua adalah sistem IT-nya sendiri itu sistem tertutup.
Sehingga secara teoritis sebetulnya dia tidak bisa dijebol.
Tidak bisa di-hack.
Kecuali dihack oleh.
Orangnya harus masuk ke KPUD.
Jadi saya gambarkan kayak gini.
Sistem pemilihan Sisitung ini nanti modelnya adalah ada formulir C1.
Formulir C1 ini kemudian di-scan di kecamatan.
Nah, kemudian hasil scan ditambah dengan hasil ininya.
Hasil pemilihannya itu dimasukkan di KPUD.
Nah, untuk memasukkan ke KPUD itu nggak semua orang bisa.
Itu ada tahapan-tahapan, ada apa namanya, ada.
Username, password, kemudian ada.
Selain user itu nanti ada verifikator.
Ada apa namanya supervisor.
Jadi ribet lah. Memang.
Memang ribet, tapi kalau misalnya zaman sekarang apa sih yang tidak mungkin di-hack?
Maksudnya Pentagon aja juga pernah terjadi gitu.
Sistemnya tidak terhubung ke jaringan publik.
Jadi tidak mungkin di-hack dari jaringan publik.
Kalau mau di-hack itu harus secara fisik datang ke KPU atau KPUD.
Karena itu betul-betul terpisah.
Jadi kita kayak di kolam ikan yang apa namanya?
Kolam ikan yang betul-betul tidak terhubung ke sungai mana pun.
Orang dari sungai nggak bisa masuk ke situ.
Jadi tidak ada kekhawatiran dari
Tidak ada kekhawatiran, tapi kalau misalnya itu ditakutkan menjadi apa namanya.
Menjadi kecurangan lah katakanlah.
Bukan, sebenarnya harusnya semua partai mendukung untuk KPU simulasi.
Simulasi ini juga memang sudah direncanakan ya.
Kalau kita nggak beli barang yang sifatnya teknologi terus kemudian kita nggak coba kan.
Simulasi perlu ya, simulasi perlu dan semuanya.
Kekhawatiran itu menurut saya tidak ada dasarnya.
Oke, baik, baik. Mbak Titi.
Kalau menurut Anda, Anda kan mengatakan, Perludem mengatakan audit itu perlu untuk meningkatkan kepercayaan.
Soal trust ini berarti kan sekarang permasalahannya.
Jadi penggunaan sistem teknologi informasi oleh KPU itu sudah semakin intensif sejak 2014.
Hampir semua sistem IT yang digunakan oleh KPU sudah dilakukan sejak 2014.
Mulai dari Sidalih, Silok, Silon, Sipol, dan Situng gitu ya.
Situng itu untuk sebenarnya adalah layanan tambahan yang diberikan oleh KPU.
Sehingga masyarakat bisa ikut mengawal suara yang mereka berikan di TPS.
Bisa dengan mudah diakses ya pada saat nanti hari H.
Jadi Indonesia itu pada tahun 2014 merupakan negara yang memiliki hasil TPS langsung.
Terdokumentasi secara online terbesar di dunia.
Jadi saya itu bisa mengecek tadi ketika saya datang ke TPS hasilnya segini.
Betul tidak yang dikirimkan oleh penyelenggara di lapangan ke server nasional KPU hasilnya sama.
Karena dengan begitu kemudian kalau ada perbedaan, makanya waktu itu di 2014 kami menemukan beberapa perbedaan.
Karena ternyata ada salah penjumlahan akibat faktor kelelahan dan lain sebagainya.
Yang manualnya ya?
Yang manual yang di scan itu.
yang manualnya dilaporkan
Yang di scan itu adalah hasil C1 TPS.
Nah, situng ini intinya adalah transparansi yang kemudian diharapkan akan diikuti oleh partisipasi masyarakat untuk menjaga akuntabilitas dan integritas pemilu.
Tetapi apakah pernah Situng dihack?
Pernah ketika Pilkada 2018, di mana KPU sampai harus men-shutdown sistemnya beberapa hari sehingga data itu tidak berubah.
Nah, tujuan untuk audit, jadi sebenarnya sebelum lompat ke audit,
Ada beberapa prasyarat penggunaan teknologi.
Pertama, teknologi itu harus dipilih karena berdasarkan studi kelayakan.
Dan saya yakin soal situng ini praktik positif yang harusnya dilanjutkan.
Menurut kami situng sangat perlu karena tujuannya tadi adalah transparansi.
Dan ini layanan tambahan.
Ini bukan instrumen utama.
Tetapi publik memerlukannya agar integritas pemilu lebih bisa dipercaya oleh masyarakat.
Nah, yang kedua adalah harusnya ada uji coba.
Yang melibatkan secara inklusif pemangku kepentingan.
Bukan hanya peserta pemilu, tetapi juga masyarakat sipil, media.
Sehingga masyarakat itu memahami ini teknologi apa sih, bagaimana cara bekerjanya.
Dan yang ketiga, audit. Audit memang diperlukan untuk memastikan keamanan.
Yang kedua, integritas data yang ada di dalamnya.
Yang ketiga, efektivitas kerjanya.
Tetapi audit itu harus dilakukan oleh pihak yang independen.
Yang memang punya kapasitas untuk melakukan itu.
Dan bukan oleh peserta pemilu.
Karena kalau peserta pemilu sekali lagi dia partisan kan, bisa saja gitu.
Nah, audit ini memang kalau dulu 2014 audit itu diberikan kepada BPPT.
Karena kan adalah organ negara yang memang bertanggung jawab untuk itu.
Jadi yang diperlukan menurut saya.
Satu sisi kita harus memaknai apa yang disarankan oleh Pak Amin Rais sebagai input positif.
Bahwa KPU ini harus serius loh nyiapin situng.
Jangan main-main loh, situng ini harus diprioritaskan.
Karena ini salah satu menurut saya.
Instrumen yang sangat positif untuk keterlibatan publik di dalam menjaga akuntabilitas pemilu.
Karena tadi menjaga hasil.
Tetapi yang kedua juga permintaan untuk audit itu harus ditempatkan pada koridor.
Untuk meningkatkan kualitas pemilu.
Bukan kemudian ya karena ada praktek curang, ada sedot data dan lain sebagainya.
Justru dengan adanya situng, masyarakat itu nggak perlu sedot-sedotan.
Semua sudah disediakan.
Tapi juga menarik kalau misalnya.
Kita lihat sekarang, karena kalau misalnya kita lihat pernyataan Pak Amin itu.
Kemudian Mas Ferry ada embel-embel lah. Kalau misalnya tidak mau, ya patut dicurigai ada kecurangan.
Itu kan kemudian yang kemudian menjadi perdebatan sekarang.
Nanti ya setelah jeda.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.

Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Saya akan kembali ke Mas Pram.
Mas Pram mungkin mendengar tadi kita pada saat jeda di sini sempat bingung.
Ini memasukkan suara, jumlah suara, scannya di tingkat apa, itu sepertinya juga bahkan bagi para peserta pemilu.
Para pemangku kepentingan masih belum jelas soal ini, Mas Pram.
Ya sebenarnya sih bukan nggak jelas, tapi memang mungkin informasinya yang belum banyak dipahami oleh publik.
Karena selama ini kita sudah cukup memberi penjelasan kepada perwakilan dari peserta pemilu, lalu kita lakukan begitu ya.
Nah, mungkin diseminasi informasi dari perwakilan yang menghadiri pertemuan itu mungkin yang mungkin ada kendala begitu.
Tetapi ini memang praktek yang sudah kita lakukan sejak 2014 yang lalu. Jadi hasil perolehan suara di setiap TPS itu nanti dikumpulkan.
Di KPU Kabupaten Kota untuk dilakukan scanning.
Nah, dari scan itu nanti hasil scan itulah nanti yang kemudian di-upload ke sistem ini.
Jadi nanti secara nasional akan bisa ketahuan di TPS sekian, desa apa, kecamatan apa, perolehan suaranya hasilnya berapa gitu.
Nah, itu bisa dicek apa namanya dari seluruh Indonesia dan bahkan bisa di-download.
Jadi memang tidak perlu alat-alat yang canggih untuk menyedot data dari KPU karena memang ini apa.
Aksesibel, bisa diakses dan bisa di-download oleh publik begitu.
Bagaimana kemudian untuk mencegah hal yang tadi disampaikan Mbak Titi dari Perludem 2018 sempat terjadi, sempat diretas, ada serangan.
Jadi 2018 kemarin memang jadi hack itu bukan mengubah perolehan yang ada di situng kita.
Tapi membuat sistem kita itu nggak bisa diakses orang, hanya itu saja begitu.
Jadi di tengah kita berproses untuk mengupload dari seluruh kabupaten kota, nah itu sistem kita dibikin sibuk.
Kira-kira begitulah.
Jadi kira-kira kalau ada jalan di depan rumah Mbak Putri 3 meter gitu ya jalan lebarnya, nah itu dipenuhi dengan mobil gitu.
Pasti stuck gitu.
Tapi bagaimanapun sekecil apa pun yang kemudian terjadi di hari H dengan situng ini.

Pasti kemudian akan menimbulkan prasangka-prasangka kepada KPK.
Jadi juga harus bisa memastikan itu tidak terjadi kan?
Yang perlu ditegaskan bahwa sekali lagi situng ini tadi hanya alat bantu untuk informasi. Gitu.
Jadi kalaupun memang ini ada kendala, ya kita kembali lagi ke proses manual yang memang itu hasil resmi pilkada maupun pemilu melalui prosedur itu.
Dari rekapitulasi yang dilakukan secara manual.
Mungkin ini ada pertanyaan dari Mas Ferry mungkin.
Ya, sekarang kan zaman udah unicorn unicorn nih.
Menurut saya harusnya misalkan waktu tahun 2014 seingat saya itu waktu di Hotel Borobudur, kalau kita mau lihat apa tabulasi suara tuh yang muncul itu kan akhirnya lambat banget.
Arus apa namanya data yang dari waktu itu dari kecamatan, dari kabupaten yang masuk ke server utama yang di KPU.
Sehingga kemudian orang males melihatnya karena pergerakannya lama banget.
Padahal sebenarnya kalau teknologi informasi itu kan justru sebenarnya real time langsung bisa.
Kalaupun ada jeda, jedanya sangat sangat pendek gitu.
Itu yang menurut saya sekarang kita ingin tahu pentingnya simulasi ini adalah bagaimana flowchart dari TPS ini.
Kemudian bisa sampai ke server utama yang dimiliki KPU gitu.
Orang ini kan sistem ini kan aplikasi juga. Jadi kalau kadang-kadang susahnya masalahnya ada di servernya juga.
Kadang-kadang server harus di refresh juga dan lain sebagainya.
Nah, pengalaman itu menurut saya jadi catatan buat kita semua sebenarnya.
Saya setuju Mbak Titi bahwa bukan hanya dari partai peserta pemilu, tetapi juga dari masyarakat bisa lihat simulasinya sejauh mana sebenarnya.
Dan kalau kecurigaan, sebenarnya bukan curiga lah Mas Pram, tapi misalkan waktu itu KPU mendapatkan bantuan hibah misalkan dari perusahaan swasta.
Kan kita juga minta supaya itu dikembalikan untuk mencegah kemungkinan kemungkinan pihak lain itu terlibat dalam sistem yang ada di KPU.
Dan KPU waktu itu kita juga berterima kasih mengembalikan.
nggak tahu yang dikembalikan yang mana
tapi maksud saya niat untuk mengembalikan
Untuk mengembalikan itu adalah untuk memulihkan itu.
Jadi menurut saya sih sebenarnya sekarang sistem teknologi udah makin canggih.
Dan kita aja dari kita bertiga nih, kita pengen tahu sebenarnya flowchartnya dari TPS itu nanti dimulai dari kecamatan atau dari kabupaten, terus kemudian baru masuk ke KPU atau yang lain seperti apa.
Itu perlu menurut saya, Mas Pram, untuk secara resmi KPU menggelar demonstrasi penggunaan sistem IT.
Di KPU itu simulasi dan forensiknya menurut saya juga menjadi penting juga.
Karena data mentahnya itu kan soal validasi data, soal apa namanya validitas data dan lain sebagainya itu juga penting.
Jadi Mas Pram nggak usah ini, KPU juga harusnya terima kasih aja, fine, terus kemudian ini gitu, terbuka aja.
Oke, kalau dari
Ada pertanyaan mungkin?
Sebetulnya mungkin saya mau menanggapi Mas Ferry juga ya.
Artinya apa yang kalau kita bicara undang undang pemilu, situng ini kan sebenarnya tidak bisa digunakan sebagai perhitungan resmi.
Dia hanya pembanding tadi yang disampaikan oleh Mbak Titi.
Jadi ketika kita bicara apa namanya, dia mau cepat ataupun lambat, sebetulnya memang itu tidak bisa jadi patokan.
Kita tetap menggunakan yang manual. Kecuali kalau nanti kita ubah lagi undang-undangnya.
Ya, tapi kan sekarang KPU kita semua mau menggunakan sistem perhitungan.
Jadi saya aja nggak usah KPU, sekarang udah bisa punya aplikasi perhitungan real time untuk perhitungan suara.
dengan menggunakan apa namanya
Verifikasinya beda.
Bedanya saya dengan KPU kan jauh.
Nah, anggaran yang dialokasikan KPU untuk menyediakan sistem teknologi informasi untuk sistem perhitungan ini kan juga besar.
Coba sekarang kita tanya Mas Pram.
Saya sebetulnya ingin menekankan gini, Mbak.
Apa artinya masyarakat harus memahami bahwa.
Digunakan untuk perhitungan resmi adalah perhitungan manual.
Jangan nanti kita cuma karena misalnya ada masalah dengan IT KPU kemudian jadi trust terhadap KPU-nya jadi turun. Gitu.
Oke, oke. Mungkin itu juga yang kemudian juga menjadi PR KPU.
Dari yang pertama sekali soal simulasi nih Mas Pram.
Soal simulasi ini kapan rencananya akan dilakukan?
Karena sepertinya sudah ada permintaan yang semuanya bertanya-tanya soal sistem ini.
Rencananya bulan Maret ini nanti kita akan kita.
Undang partai-partai.
Sekaligus perwakilan dari tim apa.
Tim sukses masing-masing pasangan calon presiden dan wakil presiden untuk melihat bagaimana cara kerja dari situng kita gitu ya.
Tapi saya ingin sedikit menjelaskan.
Pertama, Mas Ferry, untuk 2014 yang lalu rekap nasional baik pileg maupun pilpres itu sudah di kantor KPU, tidak lagi di hotel tadi yang disebut ya.
Terakhir kita gunakan itu.
pemilu dua ribu sembilan dan dua ribu empat
2004. 2014 sudah di kantor KPU.

Nah, ini juga sekaligus ingin dan 2019.
19 itu juga rencananya kita akan tetap di kantor KPU saja. Iya.
Mas Pram, kemudian bagaimana dengan pertanyaan seberapa cepat kemudian data
Memang itu bukan yang akan digunakan yang resmi.
Karena ini jangkauan kalau pemilu nasional itu kan jangkauannya dari Sabang sampai Merauke.
Tentu tantangan secara geografisnya memang yang berat, Mbak.
Kalau DKI Jakarta, kita punya pengalaman DKI Jakarta di 2017 pilkada, itu putaran pertama itu 2 x 24 jam selesai.
Tapi putaran kedua itu tinggal 1 x 24 jam seluruh T1 dari seluruh TPS bisa terupload di situng KPU.
Nah, tapi kalau untuk nasional memang agak berat ya, bisa dalam waktu sangat cepat begitu karena memang jangkauan secara geografisnya memang berat.
Nah, kita memang sudah punya rencana.
Lalu kemudian hari kedua naik sekian persen, sekian persen.
Nah, itu seiring dengan waktu itu bisa mendapatkan data yang dari daerah-daerah yang.

Oke, Mbak Titi, kalau misalnya soal progres ini, soal progres, kemudian soal PR kan banyak ya, waktunya semakin sedikit, tinggal sebulan lagi, simulasi, kemudian sosialisasi juga sepertinya kurang dilakukan teman-teman KPU.
Kami sendiri pernah diundang oleh KPU satu kali untuk meminta masukan soal situng.
Jadi soal konsep situngnya itu sendiri kita pernah diundang.
Tapi ke depan juga KPU menurut saya harus lebih inklusif lagi.
Karena pemangku kepentingan pemilu itu bukan hanya peserta pemilu.
Apa-apa kok kesannya selalu ditanyakannya pada peserta pemilu, padahal ada elemen masyarakat sipil yang juga harus dilibatkan.
Jadi itu catatan bagi KPU yang kedua.
Standar pemilu bebas dan adil itu salah satunya adalah hasil pemilu yang cepat.
Nah, sebenarnya situng ini adalah inovasi KPU.
Untuk menjembatani proses manual yang memang makan waktu cukup lama.
Memang di negara kita sudah ada quick count. Quick
Quick count itu juga membantu menetralisir gitu.
Tetapi di pengalaman 2014 kan ada beragam hasil quick count.
Tetapi karena KPU mampu menyajikan situng dalam waktu yang relatif seminggu waktu itu.
Lalu ada inisiatif masyarakat sipil namanya Kawal Pemilu.
Mereka meng-input hasil yang diupload oleh KPU dan disparitasnya itu sangat kecil dengan hasil manual yang ditetapkan.
Ketika hasil kawal pemilu yang dilakukan oleh masyarakat sipil dibuka kepada publik, itu menetralisir situasi saat itu.
Masyarakat kemudian melihat, oh ternyata hasil yang dari penjumlahan manual hasil yang diinput oleh masyarakat dan kemudian dibantu dengan situng itu diperoleh.
Itu kemudian menjadi menciptakan situasi yang lebih stabil.
Nah, jadi ini yang pentingnya.
itu dari singapura tuh
Yang penting dari situng itu makanya betul.
Pesan kepada KPU, situng ini menjadi alat untuk ikut menjaga kredibilitas pemilu kita.
Serius, prioritaskan dan siapkan keamanannya dengan baik.
Siapkan keamanannya dengan baik. Itu juga mungkin harapan dari teman-teman para peserta pemilu ya.
Tunggu tanggal Untuk nonton demonstrasi dan simulasi termasuk kalau. Tunggu undangan ya.
Tunggu undangan untuk demonstrasi dan simulasi. Terima kasih kalau begitu.
Kapan akan diundang? Media juga diundang ya, Mas Pram?
Masih bersama kami, sepertinya sudah terputus Mas Pramono.
Oke, media juga diundang ya Mas Pram untuk simulasinya.

Baik, Mas Pram terima kasih banyak dari KPU, Mas Ferry terima kasih.
Sama-sama, Mbak Putri.
Sigi, terima kasih. Mbak Titi, terima kasih banyak.
Dan CNN Indonesia Prime News akan segera kembali.